Sementara itu Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Wiranto menegaskan.
Demonstrasi pada 2 Desember mendatang tidak perlu dilakukan.
Sebab apa yang disuarakan oleh pendemo pada 4 November kemarin sudah terrealisasi.
Menko Polhukam menekankan bahwa kasus dugaan penodaan agama sudah naik ke tahap penyidikan.
Pasca penetapan Basuki Cahayapurnama sebagai tersangka.
Wiranto meminta agar masyarakat mempercayai proses hukum berjalan independen.
Wiranto menilai rencana demonstrasi 2 Desember itu tidaklah tepat.
Sebab proses hukum masih berlangsung dan tidak bisa diintervensi oleh pihak mana pun.
Wiranto juga menegaskan kebebasan demokrasi harus sesuai aturan.
Putusan hukum dalam tahap penyelidikan ya, sudah sesuai.
Dan kebetulan sesuai kan dengan harapan publik untuk demonstrasi.
Sehingga tatkala demonstrasi menuntut
Adanya satu proses hukum yang adil, yang tegas, transparan.
Dan tidak diintervensi oleh kekuasaan, sudah dilakukan.
Maka sebenarnya tidak ada alasan lagi untuk melanjutkan demonstrasi.
Ada ide untuk demonstrasi, yang di demo apanya lagi? Itu.